Anda masih di Connected terkait dengan hilangnya nyawa dalam aksi massa.
Kita sudah terhubung bersama dengan Pak Sunanto selaku Ketua Umum PP Pemuda Muhammadiyah.
Selamat malam, Pak Sunanto.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, Mbak.
Baik, Pak Sunanto, terkait dengan tewasnya satu mahasiswa dalam aksi massa di Kendari.
Ini bagaimana pendapat Anda?
Karena diketahui bahwa Randi ini adalah salah satu anggota dari PP Pemuda Muhammadiyah.
Anggota Ikatan Mahasiswa Muhammadiyah, Pak. Oke.
Anggota Ikatan Mahasiswa Muhammadiyah. Silakan, Pak.
Pertama kami sangat berduka cita, sangat sedih atas terjadinya dan meninggalnya Imawan Randy ini.
Maka kesediaan kami merupakan satu.
Bencana bagi kami.
Dan kami harus solid dan tetap mengharap kepada kader-kader Muhammadiyah untuk bersama-sama untuk menyolat sholat gaib itu.
Yang pertama itu kami sangat berduka atas nama Persyarikatan Muhammadiyah.
Yang kedua, kami meminta kepada Bapak Presiden untuk membatalkan atau mengeluarkan Perpu.
Ini sudah disahkan oleh DPR.
Dan meminta kepada DPR membatalkan semua undang-undang yang sudah lagi dibahas ini.
Karena akan menimbulkan persoalan persoalan baru.
Yang ketiga, kami minta kepada Pak Kapolri untuk memimpin investigasi langsung persoalan ini.
Karena ini adalah bencana bagi kami.
Dan menindak tegas persoalan aparat di bawahnya yang sudah tidak sangat biadab dan tidak berkemanusiaan ini.
Yang keempat, kami meminta semua kader tetap bersatu, bersama-sama melawan dan mewujudkan terwujudnya bangsa yang maju ini.
Saya kira begitu, Mbak.
Baik, Pak Sunanto, kami mendapatkan informasi bahwa saat kejadian Anda berada di lokasi, Pak Sunanto.
Boleh ceritakan kepada kami bagaimana kronologisnya?
Saya baru nyampe, barusan saya panggil ketua DPD-nya di Kendari.
Saya lagi mau langsung masuk ke rumah sakit, Mbak.
Saya lagi di rumah sakit.
Gimana, Pak? Saya kira pernyataan kami begitu.
Anda sekarang ada di rumah sakit lokasi tempat almarhum Randy disemayamkan begitu, Pak?
Iya, lagi minta ini.
Dan saya kira saya minta otopsinya secara independen dan semua melibatkan.
Semua dokter Muhammadiyah, karena ini adalah kader Muhammadiyah.
Agendanya apa aja kalau begitu Pak Sunanto, agenda untuk hari ini otopsi, lalu sudah ada siapa saja
Misalnya boleh laporkan sedikit kepada kami di sini, Pak?
Kader-kader Perserikatan masih kumpul di rumah sakit dan kami akan masuk untuk meminta penjelasan lebih jauh.
Karena ya keluarga tidak mau otopsinya dari pihak Bhayangkara.
Minta semua investigasi secara umum.
Kalau dari PP Pemuda Muhammadiyah sendiri, apakah akan mengajukan tuntutan tersendiri terkait dengan kasus ini, Pak?
Kami akan segera lakukan hasil investigasi kami untuk melakukan tuntutan ini.
Baik, Pak Sunanto, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected. Ya, makasih, Mbak.